Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Kekerasan di dunia pendidikan kembali terjadi.
Seorang murid sebuah SMK di Sidoarjo dipukul gurunya hingga memar.
Sang guru kini ditahan di Mapolresta Sidoarjo untuk menjalani proses hukum lebih lanjut.
Inilah MH, warga Gayungan, Surabaya yang terpaksa berurusan dengan polisi.
Setelah dirinya dilaporkan oleh orang tua anak didiknya sendiri.
Pelaku yang berprofesi sebagai guru olahraga di salah satu SMK di Sidoarjo ini.
Dilaporkan orang tua murid setelah melakukan penganiayaan terhadap siswanya DW.
Peristiwa penganiayaan bermula ketika korban tidak menggunakan seragam olahraga.
Saat kegiatan belajar berlangsung.
Korban yang ditegur justru marah dan memaki tersangka dengan kata-kata kotor.
Merasa anak didiknya kurang ajar dan kesal terus dimaki korban.
Pelaku marah dan memukul korban.
Akibatnya korban mengalami luka serius.
Di beberapa bagian tubuhnya dan luka memar di bagian kepala korban.
Selain mengamankan pelaku, polisi juga menyita baju korban yang berlumuran darah sebagai barang bukti.
Besar, akhirnya kelihatan kayak menantang gitu. Habis itu si guru ini dengan muridnya ke kamar mandi, ternyata di sana dipukuli.
Kini pelaku ditahan di ruang tahanan Polresta Sidoarjo dan terancam hukuman minimal 3 tahun penjara.
Sementara korban dan keluarganya tidak mau memberikan keterangan perihal kasus penganiayaan ini.